Mengenai bayarnya berapa, tetap.
Tapi kalau untuk mengamankan data dia nggak ngerti.
Dan selain itu, yang keempat, selain dari jalur perdagangan.